Selain ahli tim Capres-Cawapres 01 Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar,
Mendatangkan saksi dalam sidang sengketa Pilpres, yaitu Arief Patrawijaya.
Dalam pernyataannya di persidangan, Arief menyatakan bahwa KPU telah beberapa kali melanggar kode etik.
Dan seharusnya Gibran Rakabuming Raka tidak lolos sebagai calon wakil presiden dalam pemilu 2024.
Yang perlu kami jelaskan pada pokoknya adalah.
Bahwa dalam persidangan DKPP itu merupakan persidangan yang terlama sepanjang DKPP terbentuk.
Kami mendaftarkan bulan November, dibuka persidangan 4 kali, baru diputus Februari 2020.
Padahal kita tahu biasanya DKPP tidak lebih dari 2 minggu.
Bahwa dalam pengaduan itu.
Dkpp telah memutus perkara pada tanggal 5 Februari 2025.
Sebelum saya sampaikan fakta persidangan dan keputusannya.
Izinkan kami menyampaikan satu kutipan dalam kesimpulan TPDI jilid 2.